Anies Baswedan kembali mengkritik pemerintahan Joko Widodo.
Ia menyebut Presiden RI ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono.
Membangun lebih banyak jalan umum ketimbang Presiden Joko Widodo.
Dalam Milad PKS ke-21 di Istora Senayan Sabtu siang,
Anies mengatakan era pemerintahan SBY berhasil.
Membangun jalan tak berbayar 144.000 km atau 7,5 kali lipat dari pemerintahan Jokowi.
Pemerintahan Jokowi menurut Anies lebih banyak membangun jalan tol.
Anies menambahkan, jalan umum dan jalan tol sama-sama dibutuhkan.
Namun seharusnya pemerintah memberi perhatian membangun infrastruktur.
Yang bisa dirasakan oleh rakyat kecil.
Jalan yang gratis pun harus dapat perhatian. Coba bayangkan peternak-peternak ayam yang mereka menghasilkan produksi telur. Berapa banyak telur yang rusak di jalan karena jalannya rusak. Ini contoh bahwa kita tidak bisa hanya memperhatikan yang tengah ke atas, tapi juga yang